Makanan suku Minangkabau dengan cita rasa pedas yang dipadukan dengan aneka rempah khas Indonesia.
Membuat makanan ini terkenal dan diminati banyak orang.
Ada banyak makanan khas suku Minangkabau, mulai dari makanan berat, cemilan, kue tradisional, hingga minuman.
Festival Kuliner Kampung Minangkabau di Pasaraya Blok M, Jakarta Selatan ini digelar mulai tanggal 10 hingga 13 Maret.
Selain nasi kapau, makanan khas Minang yang juga diminati para pengunjung adalah pisang kapik khas Bukit Tinggi.
Apa yang menjadi ciri khas dari pisang kapek ini?
Pertama pisang kapit ini dari pisang kepok, nah, kemudian dia dibakar, lalu dikapit, dikapit atau dijepit.
Kemudian dikasih kelapa gula aren, jadi kelapa muda.
Gula aren ditambah dengan bumbu-bumbu atau rempah-rempah khas tradisi.
Dan ini kita rahasiakan, makanya kita berbeda dari yang lain, maka kita bikin namanya pisang kapit ala antring.
Selain pisang kapik, ada juga bika angek panggang yang mendapat respon positif dari para pengunjung.
Jika Anda familiar dengan Bika Ambon dari Medan,
Bika yang satu ini berbeda.
Khasnya dia dibungkus dengan daun waru di dalam kotak loyang, kemudian diaduk dengan air kelapa muda, Pak.
Bahan bakunya itu apa aja, Pak?
Bahan bakunya kelapa, tepung beras, tepung terigu, gula pasir, dan ada sedikit bahan kue.
Selain puluhan stand makanan dan minuman khas Minang, festival ini juga menghadirkan seni tradisional Minangkabau.
Itu tujuannya bukan buat makan sih sebenarnya.
Kayaknya di sini kan.
Ada apa namanya, acara musiknya. Soalnya biasanya kan jarang-jarang nih sekarang ada festival kuliner lagi, apalagi masakan Padang kan.
Masakan Padang kan terkenal enak-enak, macam-macam.
Ya kan, nah, pas udah ada nih tempatnya strategis juga, nggak terlalu jauh.
Pihak penyelenggara festival mengklaim acara ini ramai pengunjung.
Animonya kalau kita lihat setelah masa-masa lepas dari PPKM ini ya, cukup besar ya.
Karena memang ini event tahunan yang kami selenggarakan.
Bagi Anda yang masih belum memiliki rencana di akhir pekan ini,
Mungkin Festival Kuliner Kampung Minangkabau ini dapat menjadi salah satu referensi berlibur bersama keluarga atau kerabat.
Bram Sinulingga, Dwi Prastianto, Jakarta.